Terima kasih Yuda, kita akan mulai ekonomi dan bisnis hari ini dari nilai tukar rupiah.
Mari kita lihat penutupan.
Rupiah berbalik arah hari ini ditutup di zona hijau, meski begitu rupiah terus tertekan.
Dan masih berada di level terendah sejak awal 2016 lalu.
Salah satu faktor yang dinilai memberatkan adalah suku bunga BI Rate yang dinilai sudah harus dinaikkan.
Selain itu kita akan langsung beralih ke IHSG.
IHSG melanjutkan koreksi hari ini, 4 hari perdagangan, 4 dari 4 hari perdagangan.
Net sell asing terus membebani.
IHSG kemarin asing bahkan melepaskan 1,5 triliun rupiah dari pasar saham Indonesia.
Kita beralih ke informasi lain.
Presiden Joko Widodo menerima komunitas fashion Muslim di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat.
Menurut Jokowi, industri fashion Muslim Indonesia perlu diperkuat karena memiliki nilai ekonomi tinggi.
Kekuatan dan potensi industri fashion muslim tanah air diprediksi mampu menguasai pasar busana muslim dunia.
Menurut Presiden Jokowi,
Selain menjadi salah satu negara berpenduduk muslim terbesar di dunia,
Indonesia juga memiliki ciri khas dari ragam budaya yang bisa dipadukan dalam industri fashion tersebut.
Sementara itu, pelaku fashion muslim tanah air menilai langkah kerjasama serta dukungan dari pemerintah.
Akan semakin membuka kesempatan berkarya menjadi lebih luas.
Rencananya berbagai program fashion kelas dunia akan diselenggarakan seperti pagelaran busana muslim tingkat dunia.
Hingga pembentukan distrik.
Fashion Muslim Indonesia.
Saya mendapatkan informasi bahwa dalam satu tahun ada 166 triliun nilai dari nilai ekonomi dari industri fashion di busana muslim.
Dan di busana muslimnya.
Ini kan sebuah jumlah yang sangat, sangat besar sekali.
Tetapi ini saya kira bisa diinjeksi lagi untuk naik, terutama di pasar-pasar luar.
Saya tadi sudah menyampaikan kepada Menteri untuk disiapkan.
Nah, ini kita bicarakan di pagi hari ini.
Untuk menyiapkan sebuah forum di luar.
Busana muslim kita lebih dikenal dan bisa menguasai pasar-pasar di negara-negara lain.
Contohnya batik itu sudah sangat siap untuk menuju dunia.
Nah, tapi inovasinya ini.
Menjadi produk jadinya yang standar internasional itulah PR yang sekarang kita harus jalankan.
Dengan nantinya kerjasama pemerintah dengan kami pelaku industri mode.
Insya Allah kita bisa mewujudkan suatu produk yang
Yang sekarang ini belum ada di dunia, gitu istilahnya itu ada missnya gitu.
Yang tadi saya sebutkan bahwasanya busana muslim itu dalam artian ngomongin busana muslim itu bahwasanya bisa diterima di belahan dunia mana saja gitu.
Nanti juga sepakati kita akan membuat semacam fashion district.
Jadi Muslim Fashion District kita akan cari tempatnya di mana.
Tadi ada beberapa usulan, salah satunya di Pasar Baru atau di Kota Tua.
Intinya adalah itu akan menjadi semacam kayak Harajukunya Tokyo lah.
Jadi akan menjadi pusat turis.
Nah, itu yang akan membuat gimana caranya lebih timbul. Nah, karena